Pembangunan Jalan Layang Cikampek berhasil mendapatkan pinjaman dari sindikasi kreditur.
Kreditur memberikan pinjaman hingga 11,36 triliun rupiah untuk penyelesaian jalan tol dengan konsep elevated.
Anak usaha Jasa Marga yang menggarap proyek Jalan Tol Jakarta Cikampek Layang.
Yaitu Jasa Marga Jalan Layang Cikampek, mendapat kredit sindikasi dari 9 bank konvensional dan 7 pemberi fasilitas dari bank syariah.
Pinjaman tersebut senilai total Rp11,36 triliun.
Proyek yang ditargetkan selesai pada April 2019 itu bernilai investasi Rp16,23 triliun.
Pinjaman memang ditawarkan.

Berdampingan dan saling berdampak dengan dua proyek besar lainnya. Yang pertama dengan ada LRT.
LRT, seperti teman-teman ketahui ada LRT di sebelah utara Jalan Cikampek dan
Sementara salah satu bank BUMN mengucurkan pinjaman Rp2,1 triliun.
Untuk pengerjaan proyek jalan tol Jakarta Cikampek Elevated milik Jasa Marga.
Bank Mandiri menjadi kreditur terbesar dalam kredit sindikasi dengan total 11.

Bank Mandiri mengatakan, sampai dengan Juni 2018, penyaluran kredit kepada proyek jalan tol nasional mencapai 18 triliun rupiah.
Sedangkan kredit infrastruktur tahun ini sudah tersalurkan sebesar Rp165 triliun dari total komitmen Rp255 triliun.
bumn mengundurkan pinjaman rp delapan belas triliun untuk pengerjaan proyek jalan tol jakarta cikampek elevated milik jasa marga
Sudah hampir 18 triliun.
Di luar ini.
Direktur Keuangan.
Jualnya.
Sudah 20 triliun lah, ya, jadi paling besar.
Perkiraan sampai akhir tahun, ya kamu, aku sih tebak kurang lebih 15% lah tumbuhnya.
Dari infrastruktur sendiri.
Jadi dari kalau akhir tahun 240 triliun, jadi mungkin 15%.
Sekitar 270 triliun lah.
Jasa Marga sebagai kontraktor jalan tol terbesar saat ini.
Tengah bersiap mendapat pinjaman lagi untuk mendanai proses 5 ruas jalan tol di tahun 2018 dan 2019.
Ruas tersebut adalah Cengkareng Kunciran, Serpong Cinere, Jakarta Cikampek Selatan, Probowangi, Balikpapan Samarinda.
Pendanaan komprehensif sedang dalam tahap penilaian apakah akan berasal dari bank konvensional, syariah, maupun pasar modal.